Sekelompok orang tak dikenal menyerang para pedagang pasar Kutabumi di Kecamatan Pasar.
Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten pada Minggu petang. Selain melakukan penyerangan, mereka
Juga terlihat merangsek masuk ke dalam pasar dan merusak sejumlah kios dan barang-barang milik para
Pedagang. Bentrokan para pedagang pasar dengan sekelompok orang ini pun pecah hingga membuat
Warga panik menyelamatkan diri untuk menjauh dari lokasi. Bentrokan baru selesai setelah
Polisi datang ke lokasi kejadian. Minggu malam, pedagang Pasar Kutabumi mengatakan peristiwa
Berawal saat sekelompok orang datang membawa material yang akan digunakan untuk menutup
Akses Pasar Kutabumi. Selain melakukan pengerusakan terhadap kios, pedagang juga
Mengaku barang dan uang hasil dagangan mereka dijarah. Beberapa pedagang pun terluka dalam
Peristiwa ini. Peristiwanya karena memang kami sudah dapat informasi akan ada penutupan pintu-pintu.
Masuk dengan batu-batu dan penerjunan preman-preman.
Dan ormas-ormas itu kami hanya bertahan untuk mempertahankan, menghalangi jangan ada penutupan.
Untuk pintu-pintu pasar. Itu kejadiannya, tapi ternyata langsung ada penyerangan-penyerangan.
Khawatir sering terjadi serangan susulan, sejumlah pedagang memilih membawa barang dagangan ke rumah.
Mereka karena takut dijarah. Barangnya mau dibawa ini, mau dibawa pulang ke rumah, takutnya nanti dibakar. Kan.
Kita rugi, Mas. Karena tadi udah anarkis, Tadi udah main pukul. Udah teman-temanku banyak tadi yang kena paku, yang
Kena kepalanya kena pukul, kena batu, kena kayu. Dan Kapolresta Tangerang Kombes Sigit mengatakan
Akan melakukan penyelidikan dan investigasi mendalam kasus penyerangan pedagang ini.
Selanjutnya, dari pihak kepolisian akan melakukan penyelidikan dan investigasi mendalam terhadap.
Terjadinya peristiwa pidana yang terjadi sore hari tadi.
Dan sekaligus mencari pihak-pihak yang bertanggung jawab terhadap terjadinya tindak pidana dan juga.
Motifnya. Hingga Senin dini hari, aparat kepolisian dari Polresta Tangerang dan Satpol PP masih
Melakukan penjagaan di area Pasar Kutabumi untuk mengantisipasi serangan susulan. Tim Liputan CNN.
Indonesia, Tangerang, Banten.